Sekretaris Mahkamah Agung Nur Hadi memenuhi pemeriksaan penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi KPK.
Pemeriksaan ini merupakan pemeriksaan kedua setelah sebelumnya Nur Hadi tidak hadir pada pemeriksaan yang pertama.
Nur Hadi akan diperiksa sebagai saksi untuk Dodi Arianto Supeno.
Tersangka dugaan korupsi pengajuan peninjauan kembali di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Nur Hadi diduga menyembunyikan stafnya, Royani, yang merupakan saksi kunci dalam pengembangan kasus ini.
KPK juga menjadwalkan pemeriksaan untuk 6 saksi lain dalam kasus ini.
Salah satunya adalah Edi Nasution yang sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Dalam kasus ini KPK menyita uang sebesar 1,7 miliar rupiah di kediaman Nur Hadi.